Bapak mau main ke rumah Babeh.
Oh, udah makan belum?
Makan dulu atuh, Pak.
Nanti aja, Bapak belum lapar.
Bapak pergi dulu ya.
Apa gue cari kerjaan lain aja ya?
Biar ada pemasukan tambahan.
Ide bagus tuh, Pur.
Ya udah, cari sono.
Kamu mau cari kerja apa, Pur?
Lu nggak tau nggak tau.
Apaan sih yang lo tahu?
Nggak tahu yo, Jack.
Situ kenapa sih diem aja?
Gimana caranya supaya rame?
Ketoprak, toprak.
Lu udah beli kaos dari Yani?
Baru ntar siang gue mau ke rumahnya.
Lo ntar kalau ke sono jangan lama-lama.
Kagak usah nanya emangnya kenapa.
Pokoknya kalau ke sono jangan lama-lama.
Mak.

mbak gue mau ke sana
mbak gue mau ke sana
Lo lihat koran aja.
Kan suka ada iklan baris lowongan kerja tuh.
Siapa tau aja ada yang cocok sama lu.
Kalau nggak ada yang cocok.
Ya besokannya lo beli lagi.
Siapa tahu lowongan kerja yang besoknya lebih bagus dan cocok sama lu.
Kalau nggak ada juga.
Kamu cari koran yang lain aja atuh, Pur.
Kalau misalnya nggak ada juga?
Nah, korannya lo gunting.
Masa minum air koran toh, Jak?
Gue kan cuma bercanda, Jack.
Ya, makasih, Bu.
Iya, Pak.
Panjang umur si Dedi.
Iya, lumayan dapat satu mangkok.
Daripada di sini masih sepi.
Iya, bener sepi, Det.
Tadi buktinya saya udah laku 3 piring.

Din.
Demen ya sama si Ani?
Baru sekali baca, mana mungkin langsung dapet.
Gajinya 2 juta per bulan.
Kerjaannya dari jam 4.
Sampai jam 10.
Kerja apa, Pur?
Saya juga mau.
Gue juga mau, Pur.
Asisten penata rias salon kecantikan.
Bapak pergi dulu ya.
Bapak mau main ke rumah Babeh.
Oh, udah makan belum?
Makan dulu atuh, Pak.
Nanti aja, Bapak belum lapar.
Papa pergi dulu ya.
Kagak tahu gua.
Masa bahasa Sunda?
Saya nggak tahu atuh, Pur.
Dia kan anak sekolahan.
Inggrisnya pasti oke.
Enakan ketemu orangnya langsung.

Tinggal dikit, Be.
Ya udah, gue pergi dulu ya.
Babe mau ke mana?
Ada apa, Mas Pur?
Kalau privat message itu artinya apa ya?
Tadi kan gue lagi nyari-nyari.
Lowongan di koran.
Terus ada perusahaan.
Yang butuh privat message.
Pekerjaan sebagai pengantar pesan.
Semacam kurir yang bekerja.
Pada satu orang atau perusahaan aja.
Lu jagain warung gue ya.
Gue mau ke rumahnya Ani.
Oke lah kalau gitu.
Kagak ada kerjaan yang cocok.